Kita awali dengan informasi pertama, kapal speedboat yang mengangkut TKI dan anak-anak di perairan Horsburgh,
Terombang ambing pada Kamis siang karena kehabisan bahan bakar.
Tidak ada korban jiwa dalam peristiwa ini.
Kapal berjenis speedboat yang mengangkut ratusan tenaga kerja Indonesia mengalami kehabisan bahan bakar.
Saat sedang melakukan pelayaran dari Johor Bahru, Malaysia menuju perairan Batam, Provinsi Kepulauan Riau.
Kapal berukuran kecil ini diketahui mengangkut TKI yang hendak masuk secara ilegal lewat perairan Batam.
Saat dalam pelayaran di perairan Malaysia, kapal pengangkut TKI ini mengalami kehabisan bahan bakar.
Hingga membuat kapal tersebut terombang-ambing.
Beruntung, kejadian ini cepat diketahui oleh tim gabungan TNI AL dan Polairut Polresta Barelang Batam.
beserta kapal patroli Mabes Polri yang sedang melintas.
Dalam waktu singkat, tim patroli gabungan berhasil menemukan dan mengevakuasi lebih dari 100 penumpang.
Penumpang dengan ABK yang bisa amankan 5 orang.
Ya, itu. Pak, kapal ini dari mana hendak ke mana, Pak? Ya.
Kapal-kapal Speedboat itu dari pantai Malaysia akan dibawa ke sini dengan tujuan orang-orang ini akan kembali ke kampung halamannya masing-masing. Kapal TKI itu, Pak?
Tapi di tengah perjalanan habis bahan bakarnya, terombang-ambing dan Salah satu penumpang.
Udin mengaku membayar 100 ringgit kepada pihak pemilik kapal untuk mengangkut satu orang dengan rute Malaysia menuju Bintan.